Sejumlah produsen otomotif mulai membuat dan mengenalkan kendaraan ramah lingkungan kepada masyarakat.
Lalu, seberapa hemat sih penggunaan kendaraan ini dibandingkan dengan kendaraan berbahan bakar fosil?
Koresponden CNN Indonesia Albi Pratama punya liputannya untuk Anda.
Sejumlah agen pemegang merek sudah mulai memajang kendaraan-kendaraan berbasis energi listriknya.
Mulai dari jenis hibrida atau bermesin bensin dan motor listrik.
Serta kendaraan yang full elektrik.
Dengan jenis yang beragam seperti sedan, SUV, city car, hingga mobil sport.
Hal ini pun cukup menjadi daya tarik bagi sejumlah pengunjung yang ada.
Tahun ini saya lihat sih mulai banyak mobil listrik ya.
Animonya juga yang datang tuh kelihatan semangat banget ngeliat mobil-mobil listrik ya.
Menurut saya sih menuju siap ya.
Cuman harus menurut saya sih harus dibantu juga dari regulasi ya.
Terus infrastrukturnya juga mau kalau memang harus dibanyakin lagi tempat pengecasan.
Tak hanya kendaraan roda 4, kendaraan seperti sepeda motor pun sudah turut serta masuk ke ranah ini.
Misalnya saja Viar, yang merupakan salah satu dan menjadi satu-satunya produsen sepeda motor asal Indonesia yang membuat motor listrik sendiri.
Produsen ini langsung mengenalkan tiga produk sekaligus.
Di mana dua di antaranya adalah model purwarupa, sementara satu lainnya bernama Q1 sudah dijual ke pasaran.
Motor dengan jenis skuter matic ini berbekal baterai lithium 60 volt 20 ampere hour dengan kekuatan 800 watt.
Baterai yang digunakan masih menggunakan teknologi dari Jerman.
Meski begitu, untuk pembuatan serta komponen kendaraan semua dibuat di Indonesia.
Skuter ini juga hasil pengembangan bersama dengan salah satu perguruan tinggi negeri di Yogyakarta.
Lalu, bagaimanakah kesan dalam mengendarai skuter listrik ini?
Ada pemirsa, pasti udah pada nungguin saya ya. Aduh, saya jadi malu nih.
Oh ya, kebetulan sepeda motor listriknya yang tadi udah ada di depan saya dan siap untuk saya ajak jalan-jalan.
Sekaligus mencoba sensasi berkendara sepeda motor listrik ini sendiri.
Kebetulan ini adalah sepeda motor listrik pertama yang saya coba ya, walaupun sebelumnya saya sudah pernah nyobain mobil hybrid ataupun mobil listrik lainnya.
Ya, kita akan tahu bagaimana perbandingan, persamaan ataupun perbedaannya.
Kita jalan-jalan sekarang, jangan lupa pakai helm buat keselamatan Anda.
Motor yang saya gunakan ini adalah generasi kedua dari tipe yang sama yang diproduksi pada tahun 2007.
Di mana di unit kali ini sudah ada penyempurnaan khususnya dalam sistem keamanan berkendara.
Saat mesin motor sudah dinyalakan, maka si pengendara bisa menggunakan fitur parking untuk menghindari akselerasi spontan saat lupa ataupun saat bersama anak-anak yang bisa saja menarik tuas gas skuter listrik ini.
Banyak sekali pertanyaan, sebenarnya seberapa efisienkah penggunaan kendaraan listrik jika dibandingkan dengan kendaraan-kendaraan konvensional berbahan bakar fosil?
Kalau misalnya bisa saya kasih gambaran melewati matematika ini.
Ini adalah kendaraan-kendaraan untuk kendaraan konvensional berbahan bakar fosil, di mana rata-rata jarak tempuhnya sekitar 60 sampai dengan 65 km untuk per 1 liter bensin.
Penggunaan oktan 95 yaitu di angka 9.000 sampai dengan 10.000 rupiah.
Nah, kalau kita bandingkan dengan kendaraan listrik seperti motor yang ada di sebelah saya ini, itu hanya membutuhkan sekitar 2 kWh saja.
Yang artinya 1 kWh itu sekitar 1.500 dikalikan 2, yaitu 3.000.
Rupiah saja untuk menempuh jarak yang hampir sama, yaitu sekitar 60 km.
Benar-benar angka yang sangat irit walaupun nantinya digunakan di kendaraan lainnya dan tidak mencemari lingkungan karena tidak mengeluarkan emisi sedikit pun.
Kendaraan ini memang unggul, khususnya dalam hal efisiensi biaya energi dan juga emisi.
Tapi tampaknya tidak untuk soal waktu pengisian daya listriknya.
Dalam pengisiannya, selama 7 jam, daya yang dibutuhkan mencapai 286 watt atau setara dengan penggunaan setrika listrik.
Sehingga nantinya rumah dengan daya listrik 450 watt masih mungkin untuk memiliki kendaraan ini.
Selesai juga saya mencoba sepeda motor listrik ini.
Dan kesan pertama ketika mencoba kendaraan ini adalah benar-benar senyap, tidak mengeluarkan suara bising sedikit pun.
Yang artinya selain tidak mengeluarkan polusi udara, motornya juga bebas dari polusi suara.
Itu nilai positifnya. Lalu yang kedua adalah motor ini cukup light alias ringan. Tuh.
Saya bisa mengangkat karena bobotnya hanya sekitar 70 sampai dengan 75 kg saja.
Jadi cocok bagi perempuan yang suka kesulitan menggeser motor di parkiran ataupun menahan ketika kehilangan keseimbangan.
Tapi sayangnya memang meskipun produsen dari sepeda motor ini sudah menyiapkan alat pengisi daya yang portable, bisa dibawa ke mana pun.
Tapi infrastruktur dari pemerintah belum ada nih, karena beberapa tempat kan harus ada tempat pengisian listrik.
Jadi itu yang kita tunggu pemerintah untuk segera merealisasikan pada tahun 2020.
Semoga kendaraan listrik bisa merajalela di jalan raya.
Karena pasti Anda kepengen kan? Saya juga kepengen sebenarnya.
Jadi mumpung saya bisa mencoba, saya mau puas-puasin dulu.
Albi Pratama, Jakarta.